Selamat datang kepada pahlawan kita, Lalu Muhammad Zohri. Selamat datang. Ya, akan kita semuanya. Juga sebenarnya masih ada.
Rombongan yang lain, ada satu atlet.
Dua pelatih serta kita tunggu juga Ibu Dubes.
Terima kasih, terima kasih. Keluarga dari Joni. Ada ini ada keluarga. Ini saat dramatis kita. Ya, ini adalah keluarga. Silakan keluarga.
dan berikutnya juga masih dari bapak mentora pakasipatikor
dan berikutnya masih kepada lalu muhammad zohri penghargaan dari pak menteri
Kejuaraan Dunia Atletik U20 Azim.
Kami kekuatan untuk selalu bersyukur kepadamu. Yang terlena dengan prestasi hari ini sehingga memburuk di esok hari.
Mohon berdiri Pak Menteri. Yang berikutnya juga masih dari Bapak Menko.

Penghargaan dari Pak Menteri karena beliau masih.
Kiri lalu kiri. Baik, berikutnya dari Muhammad Heri. Terima kasih kepada Pegadaian dan semoga disusul oleh BUMN yang lain atau BUMS yang lain. Pelatih yang saya hormati.
Pak Kapolres yang saya hormati, tentu.
Lalu Muhammad Zohri.
Juara dunia kita yang saya banggakan dan kita semua pasti bangga.
Selamat datang kembali di tanah air.
Sejak Juni kemarin meninggalkan Indonesia.
Dan pulang ke Indonesia membawa kabar baik.
Akan memotivasi kita semua.
Karno Zohri yang telah berhasil mengibarkan bendera merah putih.
Dan mengumandangkan lagu Indonesia Raya.
Pemerintah terima kasih.
Khususnya kepada Zohri.
Kepada para pelatih.
Kepada orang tua dan orang-orang yang terus mendampinginya.
Semoga terus mendampingi dan mengawal.
Tadi yang dihadapi adalah orang-orang yang tidak ikut.
Dunia kemarin. Tentu Zahri harus.
Berlatih lebih kuat lagi.
Jangan berubah. Saya ingin tetap melihat Zohri masa depan seperti halnya Zohri hari ini. Orangnya ramah, baik banget, tapi yang dicari di dalam lingkungan dia hanya nasi
Tidak pernah cari kucing di sana. Tadi ada sekretaris NU NTB juga. Bu Eni. Bawa Ustaz. Bawa. Karenanya saya berterima kasih kepada semua pihak yang mendukung, memberikan penghargaan kepada Zahri. Terima kasih kepada pemerintah, kepada TNI, Polri, kepada Pak Presiden. Dan
Dua Presiden. Terima kasih kepada semuanya atas doanya.
Sekarang faktanya Zohri telah menjadi juara dunia.
Merah putih dikibarkan.
Maka segala polemik yang tidak menarik tolong sudahi.
Karena Zohri akan konsentrasi ke Asian Games.
Untuk kembali meraih prestasi yang.
Kita doakan semoga Zahri.
Sabar, ikhlas, dan kuat.
Menjadi yang terbaik di ajang berikutnya Asian Games maupun insya Allah Olimpiade.
Sama-sama. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang berikutnya kami mohon perkenan Pak Sekjen PASI.
Menyampaikan informasi. Kita semua.
Kami atas nama.
Keluarga besar PB PASI Persatuan Atletik Seluruh Indonesia.
Pada malam ini dalam kebahagiaan yang luar biasa.
Pertama-tama ingin mengucapkan terima kasih kepada pemerintah Indonesia.
Di mana dalam hal ini hadir bersama kita Bapak Menteri Pemuda dan Olahraga.
Bapak Imam Nahrawi.
Terima kasih juga demikian juga jajaran deputi.
Dari Kemenpora yang selalu dengan luar biasa mendukung PB Pasi.
Saya masih ingat Pak Imam ini ketika baru pertama kali dilantik sebagai Menteri Olahraga.
Tempat pelatnas yang beliau kunjungi pertama kali.
Jangan-jangan memang itulah berkah yang ditempatkan di atletik.
Sehingga pada malam ini kita bisa memiliki seorang juara dunia.
Kami juga mengucapkan terima kasih kepada semua teman-teman dari media.
Atas dukungan yang luar biasa juga kepada PB Pasi selama ini.
Terutama pada saat.
Lalu Muhammad Zohri menjadi juara dunia.
Begitu viralnya berita ini.
Terima kasih teman-teman media semuanya.
Kami terus mengharapkan dukungan dari teman-teman untuk perkembangan atletik di tanah air.
Juga mengucapkan terima kasih kepada pihak-pihak.
Yang memberikan apresiasi secara luar biasa kepada atlet kami ini.
Kami sama sekali tidak pernah menyangka.
Bahwa begitu besar perhatian masyarakat Indonesia.
Kepada dunia atletik Indonesia.
Kami hanya mohon kepada semua yang bersimpati kepada

Memperhatikan pertumbuhan lalu Muhammad Zohri.
Yang masih berusia sangat muda.
Masa depannya masih terbuka lebar.
Perjalanan karirnya masih panjang sebagai atlet.
Mari kita dukung bersama-sama.
Agar dia tetap fokus.
Tetap berkonsentrasi pada latihan yang telah dibuat.
Saja yang kami sampaikan di sini.
Terima kasih untuk kita semua.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Atas dukungan pemerintah.
Masyarakat Indonesia, berkat doa kalian.
Semua saya juga.
yang selalu memperhatikan saya
Ini. Terima kasih banyak semua.
Saya berterima kasih kepada Pak
Hasan sebagai Ketua PB PASI yang selalu memperhatikan saya. Mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, mungkin saya nggak nyangka sih bisa menjadi juara dunia.
Soalnya pas di babak final.
Saya waktunya terbaik keempat.
Tapi karena saya percaya diri.
Dan saya percaya Tuhan bisa membantu saya.
Saya serahkan kepada Tuhan.
Dan saya fokus terhadap ini.
Kalau ditanyakan apa rencana kita untuk lalu Muhammad Zohri ke dalam masa mendatang.
Yang terdekat adalah memang Asian Games.
Tapi harap diingat bahwa di Asian Games.
Dia akan bertemu dengan atlet-atlet senior yang jauh lebih berpengalaman.
Di mana kita tahu misalnya atlet-atlet dari Cina, dari Qatar.
Itu rata-rata sudah berlari di bawah 10 detik.
Jadi bagi Lalu Muhammad Zohri.
Dia tidak akan dibebani target untuk mengalahkan atlet-atlet seperti itu.
Kita serahkan saja pada program pelatih.
Namun demikian Lalu juga akan turun di nomor 4 x 100 meter.
Di mana menurut analisis kami dari PB PASI,
Kita lebih mempunyai peluang untuk mendapat medali.
Melihat di atas itu.
Sebenarnya saya nggak percaya saya bisa juara.
Tapi karena mungkin Tuhan memberikan yang terbaik.
Tidak ada yang tidak mungkin kan?
Semenjak saya lihat nama saya yang pertama.
Makanya saya bersujud syukur kepada Allah.
Wa taala. Itu aja sih. Ya, saya.
Sudahin aja lah.
Alhamdulillah bisa membuat yang terbaik buat Indonesia.
Kalau yang masalah rumah.
Sebenarnya saya juga.
Sebenarnya saya juga masih mengenang sih.
Nah, dulu saya ya, benar.
Itu aja sih.
Sifat saya dari dulu.
Bapak saya.
Oke, saya kira sudah cukup karena lalu tidak ingin kita yang bersangkutan itu sakit.
Saya kira cukup nanti sambil.
Sambil berikutnya ada closing statement dari Pak Menteri. Silakan.
Orang kagak tahu.
Nyari juga tak aku ambil.
Nanti setelah ini.
Tidak ada acara lain, tapi langsung menuju nanti ada konvoi, tapi bukan konvoi kayak
Udah Om, wrap up, wrap up.
Garut.
Dan juga kepada Kementerian.